Di tengah sorotan publik pasca peristiwa blackout pada awal Agustus lalu,
PT PLN terus memenahi layanan bagi masyarakat di berbagai daerah.
Salah satunya petugas PLN di Aceh Besar yang tetap bekerja pada Hari Kemerdekaan Republik Indonesia.
Dengan berbagai rintangan di Gunung Selawah, Agam.
Gunung Seulawah Agam di wilayah Sare, Aceh Besar memiliki total 24 tower listrik bertegangan tinggi.
Yang harus diperiksa setiap hari agar pasokan listrik tidak terganggu.
Kami berkesempatan mengikuti langsung proses pembenahan tower listrik di Gunung Seulawah.
Ia dilakukan para petugas serta direksi PLN Pusat dan Aceh.
Namun, perjalanan menuju tower listrik tidak mudah dilakukan.
Medan yang sulit karena lintasan gunung berapi yang sempit dan terjal.
Menjadi kendala yang harus dilalui petugas PLN.
Selain itu, ancaman binatang liar di kaki Gunung Seulawah menjadi kendala lain yang harus dihadapi petugas.